Satu kalimat, tidak ada pawang-pawangan.
Kita bekerja sama dengan BMKG.
Untuk memonitor perkembangan cuaca.
Bila terang kita syukuri.
Semuanya adalah rahmah.
Kita tinggal di Khatulistiwa.
Yang terbiasa dengan terang dan basah.
Dan para pembalap sudah tahu.
Bahwa mereka akan melakukan lomba balapan.
Di tempat yang bisa terang, bisa basah.